Satu keluarga di Kecamatan Manonjaya, Kabupaten Tasikmalaya,
Tertimbun reruntuhan bangunan yang ambruk saat gempa.
Meski mengalami luka, para korban tidak dirawat di rumah sakit.
Akibat keterbatasan biaya.
Gempa dengan magnitudo 6,9 terus menimbulkan kerusakan serta korban luka.
Di Kampung Cisitu, Desa Gunajaya Manonjaya, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Satu keluarga sempat tertimbun reruntuhan bangunan.
Para korban adalah seorang ibu serta dua orang anaknya.
Yang saat kejadian tinggal di rumah tanpa suami.
Selain mengalami luka di kepala dan kaki, korban bernama ICT tidak bisa berjalan.
Para korban dievakuasi warga yang mendengar teriakan ICT.
Meski kondisi kesehatan para korban menurun, mereka tidak dirawat di rumah sakit.
Keterbatasan biaya membuat keluarga memutuskan korban hanya dirawat seadanya di rumah orang tua.
Termasuk dua anak ICT yang juga mengalami luka di kepala dan kaki.
Kalau bantuan dari pemerintah sudah ada belum, Teh? Belum ada.
Jadi Teteh rumah ambruk sekarang milih tinggal di mana?
Ini di tempat mama aja.
Selain Teteh, siapa aja yang terluka?
Anak-anak kan bertiga kita di rumah.
Ya kan ininya gede banget.
Pas mau buka pintu, tahu-tahu udah roboh nih ban ini.
Ya kita bertiga gitu.
Ya, saya tadinya mau dirawat.
Tapi nggak punya biaya.
Kalau katanya kemarin sempat boleh di apa namanya diinjeksi.
Iya, diinjeksi aja.
Yang penting ada kwitansi.
Kata siapa itu, Bu?
Nggak dibayarin sama aparat, enggak?
Dengan kondisi ini kecewa nggak, Bu?
Di mana tinggalnya sekarang?
Keluarga dan masyarakat sempat berharap agar pemerintah daerah segera bertindak untuk pemulihan korban.
Deden Rahadian, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.